Halo, selamat pagi pemirsa, Spirit Business kembali menjumpai Anda dengan informasi pengantar aktivitas bisnis Anda di hari ini.
Saya Alia Karenina dan inilah informasi bisnis utama kami pagi ini.
Pemirsa, melalui survei penjualan eceran bulan Mei 2014, Bank Indonesia melaporkan pertumbuhan tahunan penjualan eceran melambat.
Hal ini tercermin dari indeks penjualan real yang meski tumbuh 15% year on year, namun lebih rendah dari bulan sebelumnya sebesar 15.
Faktor apa saja yang membuat perlambatan ini?
Sudah hadir di studio Kepala Departemen Statistik Bank Indonesia Hendy Sulistiowati.
Selamat pagi Bu Hendy, selamat datang di Bloomberg TV Indonesia.
Ibu, jika kita mengalami penjualan realnya melambat sekitar 15, jadi 15%, 15,9, meskipun hanya sedikit sih penurunan sekitar 0,9%.
Tapi mungkin bisa diceritakan sebentar latar belakangnya deh, Pak. Ya.
Jadi sebetulnya kalau kita melihat dari year on year-nya memang ada penurunan.
Tapi penurunan itu lebih didominasi oleh beberapa kota.
Yang memang turunnya cukup tajam, antara lain di Banjarmasin.
Banjarmasin turunnya cukup tajam selama April dan Mei.
Saya menduga ini karena memang batubara beberapa bulan ini memang ekspornya turun.
Padahal Banjarmasin adalah kota yang terkenal dengan ekspor batu baranya.
Jadi saya menduga ini hanya terjadi di beberapa kota dan belum mengindikasikan bahwa memang terjadi pelemahan yang signifikan terhadap konsumsi rumah tangga.
Jadi karena pendapatan mereka juga turun, jadi mereka konsumsinya juga turun.
Khusus untuk yang Banjarmasin tadi.
Dan hanya itu untuk rekreasi, mainan, dan sedikit makanan dan minuman.
Oke, tapi ini makan selain dari kelompok konsumsi budaya dan rekreasi yang mengalami penurunan terdalam,
Ada juga setelahnya itu kan makanan dan minuman.
Karena pada saat itu bulan puasa belum dimulai di sana.
Jadi sebenarnya kalau bulan puasa justru makanan minuman malah naik sebetulnya.
Ini memang sesuatu yang mungkin perlu dilihat lagi ya lebih lanjut.
Ya, ini kayaknya sesuatu yang anomali gitu.
Tetapi ke depannya kami memperkirakan dan berdasarkan pertanyaan juga ya.
Jadi di bulan Juni, Juli itu akan ada kenaikan dari konsumsi.
Khususnya makanan minuman, alat-alat komunikasi.
Oke, tapi belum ada mungkin penelitian lebih lanjut dengan keanomalian di sana.
Mungkin khusus untuk Kota Banjarmasin menurut BI sendiri?
Kalau perkiraan kita Banjarmasin nanti di Juni malah dia sudah naik lagi menjadi 11,5.
Jadi memang April dan Mei itu mungkin orang sedang menabung untuk Lebaran.
Mungkin beberapa perilaku konsumsi masyarakat yang mungkin agak beda-beda ya tiap kota.
Tapi apakah perlambatan ini juga dialami oleh mungkin mayoritas kota-kota besar di Indonesia?
Ya, kalau dari kota yang kita survei itu ada sekitar 10 kota ya.
Yang lainnya masih tumbuh positif.
Jadi ini bukan mencerminkan ke semua kota yang kita survei.
Kalau untuk trennya setelah ini, setelah mungkin ada bulan puasa juga tadi mungkin konsumsi akan meningkat.
Makanan dan minuman di sana, dan juga ada Lebaran.
Itu apakah trennya akan mungkin kenaikannya juga cukup signifikan setelah ini?
Ya, kalau di data saya nanti yang month to month-nya itu dia akan dari Mei ke Juni itu akan naik dari 3,9 menjadi
Jadi kenaikannya cukup tinggi ya.
Kalau dari 5,3 ke dari 3,9 ke 5,6.
Jadi saya kira ini sejalan dengan perkiraan inflasi ya.
Inflasi biasanya Juni, Juli, Agustus itu trennya meningkat.
Ini sejalan dengan meningkatnya konsumsi masyarakat, khususnya sektor rumah tangga.
Oke, karena tadi hanya penjualan eceran itu ya hanya sebagian kecil begitu ya.
Yang mengalami perlambatan, makanya mungkin inflasi juga trennya masih mengikuti kenaikan di sananya.
Ya, jadi kalau kita melihat survei, kami memiliki survei yang lain.
Untuk men-tracking ekspektasi inflasi, itu inflasi masih akan meningkat di bulan Juni, Juli, Agustus.
Kemudian akan mulai melambat di September.
Jadi ini adalah juga mencerminkan pergerakan konsumsi masyarakat ya, khususnya sektor rumah tangga.
Tapi untuk secara dilihat dengan pola musimannya, jika inflasi kita bisa melihat mungkin pola musimannya akan ada peak di pertengahan tahun dan juga akhir tahun.
Apakah untuk yang penjualan eceran ini yang terjadi pada bulan Mei kemarin, apakah sudah sesuai dengan pola musimannya?
Kalau menurut PDB memang nanti kalau kita pertumbuhan kita di Q1 memang kan lebih tinggi dibanding Q2.
Jadi memang ini ada pelambatan di Q2 itu.
Ya, secara keseluruhan konsumsi rumah tangga juga melambat di Q2.
Jadi sebetulnya ada pelambatan di Q2 dibanding dengan di Q1.
Jadi itu juga mungkin tercermin, sangat tercermin di Kota Banjarmasin.
Dan kalau kita lihat ekspor batubara kita memang di Q2 ini turun.
Semua ekspor manufaktur kita membaik.
Kecuali batu bara ya, batu bara memang melambat.
CPO masih bagus dan batubara memang tumbuh negatif selama beberapa bulan baik month to month-nya maupun year on year-nya.
Mungkin ini salah satu faktor yang dominan menyumbang kenapa konsumsi masyarakat di Banjarmasin di bulan-bulan April Mei itu kok agak negatif ya pertumbuhannya.
Kalau mungkin Bu kembali lagi ke Banjarmasin, apakah akan terus mengalami tren yang sama?
Karena kan mungkin kalau hanya tadi mungkin faktor utamanya batu bara.
Itu belum akan mengalami mungkin peningkatan ekspor yang cukup.

Sedangkan sampai akhir tahun inilah itu tidak akan ada.
Apakah mungkin akan sama, ecerannya juga akan terus tidak begitu banyak Peningkatan? eceran? Kalau
Kalau kita melihat dari sisi makronya ya, pertumbuhan ekonomi masih akan, ya meskipun agak lebih lambat dari tahun 2013, tetapi masih di atas 5% lah.
Dan ini merupakan, dan konsumsi rumah tangga itu adalah faktor yang dominan menyumbang PDB.
Jadi saya kira untuk bisnis retail tidak perlu pesimis karena pertumbuhan konsumsi rumah tangga masih akan tinggi.
Masih akan menjadi sektor yang menumpang pertumbuhan ekonomi kita di tahun 2014 ini.
Meskipun besarannya juga tadi yang PDB kita akan lebih rendah untuk tahun ini dibandingkan dengan tahun lalu.
Jadi sektor rumah tangga itu selalu menjadi faktor yang dominan penyumbang pertumbuhan ekonomi kita.
Mungkin yang agak sedikit melambat adalah sektor eksternal kita.
Oke baik, Ibu Hedi, terima kasih atas kehadiran di studio Bloomberg TV Indonesia.
Dan informasi tadi menuntaskan kebersamaan kita dalam Spirit Business.
Kali ini kami akan kembali menjumpai Anda dalam Spirit Business berikutnya pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Saya Alia Karenina, sampai jumpa.